Informasi pertama di Kompas Pagi, Saudara, sebuah mobil pick-up di ruas tol Jakarta
Tangerang kilometer 4 sampai 400, Kembangan, Jakarta Barat ludes terbakar.
Tiga orang yang berada di dalam mobil berhasil menyelamatkan diri sebelum api membesar.
Kebakaran terjadi saat kendaraan baru selesai mengantar ikan ke sebuah rumah makan. Tepatnya di antara lajur 1 dan bahu jalan, kilometernya
Usai mengantar, tempat ikan yang terbuat dari styrofoam atau gabus sintetis.
Disimpan oleh sang sopir di bagian belakang kendaraan.
Saat berada di jalan tol, api muncul dari bagian belakang mobil di tempat tumpukan styrofoam.
Belum diketahui pasti apa penyebab terbakarnya kendaraan.
Dan saat ini kasus mobil terbakar ditangani kepolisian sektor Kembangan.